Tim pengacara Joko Chandra tiba di gedung Bareskrim Polri pada Senin siang.
Otto Hasibuan menjelaskan kedatangannya untuk bertemu langsung dengan Joko Chandra.
Dan berkoordinasi terkait langkah hukum yang akan diambil kliennya.
Otto mengatakan tim pengacara sudah menerima berita acara penyerahan Joko Chandra dari Polri ke Kejaksaan.
Tim pengacara akan mengirimkan surat ke Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Untuk mempertanyakan apa dasar hukum penahanan atas Joko Chandra.
Oto mengatakan kliennya telah memenuhi kewajibannya membayar denda 15 juta rupiah.
Dan menyerahkan uang 546 miliar rupiah hasil pencairan hak tagih Bank Bali.
Jadi dengan argumentasi mana pun menurut saya tidak ada alasan yang kuat bagi jaksa.
Untuk melaksanakan menahan Joko Chandra.
Itu yang paling utama.
Jadi perintahnya ini adalah imperatif, mutlak, mandatori, dan limitatif.
Sementara itu, Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly menegaskan.
Tak ada pelanggaran yang dibuat Ditjen Imigrasi terkait penerbitan paspor untuk Joko Chandra.
Kala itu Joko Chandra memenuhi segala persyaratan untuk pembuatan paspor.
Kami kemarin penerbitan paspor Joko Chandra itu memenuhi persyaratan undang-undang.
Nggak ada yang salah di situ.
Setelah kita temukan salah.
Waktu penerbitannya dia punya KTP, kartu keluarga, akte lahir.
Semua memenuhi syarat.
Tidak ada dalam sistem bahwa dia itu DPO atau apa-apa.
Ya diterbitkan anak-anak di bawah itu yang ngurus-ngurus paspor itu.
Dia lihat memenuhi syarat, itulah pelayanan publik.
Saat menjadi buronan, Joko Chandra sempat membuat iktp.
Dan mendaftarkan permohonan peninjauan kembali ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada 8 Juni.
Ia berhasil masuk Indonesia tanpa diketahui penegak hukum.
Joko Chandra akhirnya ditangkap kepolisian RI di Malaysia pada Kamis 30 Juli.
Tim Liputan CNN Indonesia.